Man, kau minumlah dulu.
Mak, yang tadi tuh siapa, Mak?
Oh, itu namanya Pak Zaki.
Dia dari kampung sebelah kita.
Pantas saja aku tak kenal dia.
Tapi kenapa dia kasarin mama?
Sudah setahun terakhir ini dia suka beli-beli tanah di kampung kita ini.
Ya sekitar kira-kira 2 bulan yang lalu lah.
Wulan, ah? Dia tuh habis kejambret, gue mau nolongin dia.
Apaan sih lu?
Eh, minggir lo.
Biar gue yang bawa dia.
Apaan sih tapi ya?
Lo itu cowok yang gak berguna.
Gara-gara lo gak becus jagain Wulan, Wulan jadi celaka.
Biar gue yang bawa Wulan ke rumah sakit.
Lo mau lo apa sih? Hah?
Ya gue mau nolongin dia.
Pokoknya lo harus selamat, lo harus bertahan.
Lan, lo harus selamat, Lan.
Lu bertahan ya.
Lu boleh rese, lu boleh marah sama gue.
Tapi satu, Lan. Tapi jangan kayak gini, Lan.
Jangan bikin gue stres.
Aja, Man.
Walaupun gak ada lo, gue.
Pasti baik-baik aja.
Ini ladangnya Pak Benny kan?
Aku anaknya Pak Benny, kenapa?
Kupikir masalah Benny sudah beres.
Maksudnya apaan sih?
Lu kenapa, Sam?
Sam, lu kalau ngomong yang jelas ya. Wulan.
Wulan jatuh, Man.
Dia kenapa bisa jatuh sih? Hah?
Tadi Wulan sama gua. Terus habis itu Wulan kejambret, terus dia jatuh, Man.
Gue kan udah bilang sama lo ya sebelum gue pergi ke Medan. Jaga Wulan.
Terus lu biarin dia luka.
Lu harusnya jagain dia mati-matian, Sam.
Sekarang Wulan di mana?
Wulan sama Devon.
Kok malah dibawa Devon sih?
Kenapa sekarang sama Devon?
Waktu Wulan celaka, Devon tuh datang. Pas gue mau bantuin Wulan ditahan sama dia.
Akhirnya dia yang nolongin.
Lu jangan nyalah-nyalahin gua.
Dong, lu jangan bentak-bentak gua.
Lo emang salah, Sam.
Lo udah gagal lindungin Wulan.
Kalau gue jadi lu ya Sam ya, gue bakal lakuin apa pun untuk lindungin dia.
Gak biarin dia terluka.
Lo pikir gue lemah?
Kalau lu emang bisa jagain Wulan, sini lu ke Jakarta.
Gue pakai kelepasan lagi.
Telepon siapa lagi?
Kenapa dengan Wulan?
Jadi gini, Om.
Tadi Wulan waktu jalan, tiba-tiba dia dijamret, Om.
Terus dia ketarik sama jambret, jadi jatuh.
Kok bisa begitu?
Untungnya saya ada di sana, Om.
Jadi saya bisa tolong Wulan untuk bawa dia ke sini.
Mudah-mudahan ya Allah nggak terjadi apa-apa sama Wulan.
Ya udah kalau gitu kita sama-sama berdoa ya Mas, Devon.
Gue harus jaga rahasia ini rapat-rapat.
Jangan sampai Om Andika tahu.
Kalau orang yang jambret Wulan itu Gavin dan Ray.
Gara-gara lo ke Medan lama banget.
Jadwal siaran gue kan jadi double.
Ah, kapan sih lo balik?
Anak panjang umur banget.
Baru juga diomongin udah nelfon.
Rin, lo tau gak Wulan masuk rumah sakit yang mana?
Hah? Wulan masuk rumah sakit?
Lo tau dari mana, Man?
Dari Samuel, Rin.
Tapi Sam juga nggak tahu Wulan masuk rumah sakit yang mana.
Dan sekarang gue gak tahu kondisinya Wulan kayak gimana.
Aduh, bukan gitu, Rin.
Ini gue nanya ke lo karena Sam yang nyuruh.
Dia shock banget sampai dia nggak bisa nanya sendiri.
Ya udah, karena gue baik, gue bakal bantuin lo.
Pokoknya lo tenang aja.
Gue bakal cari tahu Wulan dirawat di rumah sakit mana dan kondisinya gimana sekarang.
Aku dengar tangan laki kau itu patah.
Dan dia tidak bisa ke ladang.
Nah, kalau begitu, kau bilanglah sama si Benny.
Agar ladang kau itu dijual.
5 juta rupiah.
Sudah berapa kali aku bilang.
Ladang itu tidak aku jual.
Kurang ajar kali kau.
Kau kira aku tanaman?
Berani kali kau, eh.
Berani kali kau sama aku.
Kau nggak tahu siapa aku?
Sekali lagi kulihat bapak kasar sama mamaku.
Eh, berani kali kau cakap begitu sama aku.
Kau tak tahu siapa aku rupanya, ha?
Peduli siapa bapak.
Yang aku cuma peduli adalah keluarga.
kau tak peduli sama aku
Anak ini cari gara-gara rupanya.
Eh, kalian berdua beri dia sedikit pelajaran biar dia tahu rasa.
Kau ingin berkelahi, mari di luar.
Jangan kalian pukuli anakku.
Pak Zaki ini selalu saja paksa.
Kita supaya jual ladang kita.
Dia itu berani-berani sampai berbuat kasar begini.
Kenapa pula kau ini lawan orang perempuan sama anak SMA?
Nggak malu kau?
Kalau mamanya si Roman tak mau jual ladangnya.
Mengapa pula kau paksa?
Sudah, jangan bikin.
Sini. Ya, bukan, pergi kau. Pergi.
Urusan kita belum selesai.
Aku tak takut.
Kau lihat saja, Benny.
Besok pagi kau akan kubikin berlutut.
Dan meminta agar aku beli ladang kau itu.
Man, kau minumlah dulu.
Mak, yang tadi tuh siapa, Mak?
Oh, itu namanya Pak Zaki.
Dia dari kampung sebelah kita.
Pantas saja aku tak kenal dia.
Tapi kenapa dia kasarin mama?
Sudah setahun terakhir ini dia suka beli-beli tanah di kampung kita ini.
Ya sekitar kira-kira 2 bulan yang lalu lah.
Dan sejak itu ladang kita sering aja ada masalah.
Panen gagal. Bapak kau juga jatuh dari motor pula.
Dokter, bagaimana putri saya?
Apa ini ada yang patah putri saya?
Anak Bapak akan baik-baik saja.
Robek di dahinya, tapi sudah saya jahit, Pak.
Ya ampun, Wulan.
Tapi dok, kenapa sampai sekarang anak saya belum juga sadar ya?
Wulan masih dalam pengaruh obat bius, Bu.
Mungkin 1 atau 2 jam lagi akan sadar.
Kalau begitu saya tinggal dulu ya Bu, Pak, mari.
Terima kasih, dokter.
Papa gak tahan lihat kamu kayak begini, Nak.
Kalau sampai ketemu copetnya.
Papa akan hajar mereka.
Papa akan penjarakan mereka.
Papa janji itu.
Mudah-mudahan aja Wulan gak ngenalin Rey sama Gavin.
Kalau Wulan sampai ngeliat,
Gue bener-bener tamat.
Om, Tante, kalau gitu Devon pamit pulang dulu ya.
Iya, Devon. Terima kasih ya.
Kamu sudah bantu Wulan sampai sejauh ini.
Saya dengar katanya Wulan dirawat di rumah sakit ya.
Cuma saya nggak tahu rumah sakitnya di mana. Mbak tahu nggak?
Tadi sih pas Mas Depon telepon kemari.
Katanya Mbak Wulan dirawat di rumah sakit Jakarta Inter.
Jakarta Internasional.
Itu dah, Neng, pokoknya.
Ya udah kalau gitu.
Makasih ya Mbak, saya langsung ke sana aja.